Pengadilan Negeri Jakarta Pusat Selasa siang kembali menggelar.
Sidang lanjutan gugatan class action.
Yang dilayangkan sejumlah keluarga korban gagal ginjal akut.
Dalam sidang yang digelar di Ruang Wiryono, Projodikoro II,
Majelis Hakim Yusuf Pranowo memutuskan menerima gugatan.
Keluarga korban gagal ginjal akut.
Usai mengkonsumsi obat sirup mengandung cemaran etilen glikol.
Majelis Hakim menetapkan bahwa gugatan ini sah sebagai class action dan selanjutnya wakil kelompok membuat.
Kepada para anggotanya.
Putusan tersebut membuat suasana persidangan.
Ketika mengharu biru oleh tangis haru para penggugat.
Putusan ditetapkan setelah majelis hakim.
Memperlihatkan pasal 2, 3, dan pasal 5 ayat 3.
Peraturan Mahkamah Agung RI Nomor 1 Tahun 2020.
Tentang adanya gugatan perwakilan kelompok.
Hakim juga memutuskan menerima gugatan tersebut.

Dinyatakan sah dan memenuhi legal standing.
Para penggugat diberikan waktu selama satu minggu.
Untuk membuat fakta dan peristiwa yang dialami oleh para korban.
Menanggapi putusan hakim, kuasa hukum penggugat mengaku.
Akan mengumpulkan bukti dan fakta dari 326 lebih keluarga.
Yang menjadi korban kasus gagal ginjal akut.
Untuk diajukan pada tahap selanjutnya.
Oleh hakim memenuhi legal standing. Jadi gugat.

oleh hakim memenuhi legal standing
jadi gugatan kami ini kenapa tidak pmh kenapa gugatan past action
karena ini untuk mengakomodir tiga ratus dua puluh enam lebih keluarga lain
Yang juga saat ini kita tidak tahu keberadaannya di mana.
Karena kasus gagal ginjal ini kan tersebar di seluruh Indonesia.
Jadi dengan adanya gugatan class action ini,
Ini otomatis mereka yang punya persamaan fakta dan peristiwa yang sama.
Mereka juga bisa bergabung pada gugatan kami selanjutnya.
Awal mula jalan panjang kami, ini sinyal baik juga buat kami.
Sedikit suntikan optimis buat kami para keluarga.
Serta keluarga-keluarga lainnya yang masih belum bergabung.
Masih belum berani untuk melakukan tindakan lebih jauh.
Jadi mereka ada keberanian dan optimis juga sama.
Kalau mereka memang berhak atas keadilan.
Dengan dikabulkannya class action tersebut,
Maka para keluarga korban gagal ginjal akut dapat melayangkan gugatan kepada para tergugat.
Perusahaan produsen obat seperti PT Afi Farma Pharmaceutical Industry.
PT Universal Pharmaceutical Industry, PT Tirta Buana Kemindo.
CV Mega Integra, PT Logicom Solution, CV Budiarta,
PT Megasetia Agung Kimia dan PT Chemical Samudra.
Selain itu, Badan Pengawas Obat dan Makanan BPOM.
Kementerian Kesehatan dan Kementerian Keuangan.
Juga menjadi pihak yang turut tergugat.
Rizky Ihtiar Yahya, Jakarta.